Produk agrobisnis dan agroindustri di Indonesia ternyata mampu bersaing dan menembus pasar ekspor dunia.
Pemerintah juga mendorong industri-industri pengolahan bahan pangan dapat memenuhi standar tinggi higienitas produk.
Regulasi serta tata kelola usaha terus ditingkatkan agar perusahaan-perusahaan industri pengolahan pangan lebih maju.
Salah satu perusahaan yang kini mampu menghasilkan produk pangan kualitas ekspor adalah PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk.
Tahun turut berkiprah menjaga ketahanan pangan Indonesia, PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk.
Terus mengembangkan diri sebagai salah satu perusahaan yang bergerak di bidang industri makanan ternak.
Pembibitan dan budidaya ayam ras serta pengolahannya, industri pengolahan makanan, dan berkualitas.
Dalam pameran Indo Livestock Expo and Forum 2018 yang digelar di Jakarta Convention Center.
PT Charoen Pokphand Indonesia Tbk mengungkapkan keberhasilan.
Swasembada daging olahan berkualitas yang sudah dapat diekspor ke Jepang, Papua Nugini, dan Timor Leste.
Tidak mudah untuk menembus pasar ekspor negara maju seperti Jepang.
Karena standar kualitas higienitas yang tinggi menjadi sebuah tantangan.
Namun PT Charoen Pokphand Indonesia mampu menjawab tantangan tersebut.
Saya rasa ini sudah merupakan satu visi dan misi dari Charoen Pokphand Indonesia.
Di mana tujuannya adalah untuk mengembangkan.
Pertama-tama itu adalah industri peternakan.
Makanya tahun 72 sampai saat ini kita bisa lihat perkembangannya.
Yaitu pada tahun 73 ketika baru kita mulai, itu hanya setengah kilo per kapita.
Sekarang ini kan udah 13 kilo.
Nah, bahkan sekarang sudah swasembada dan bisa ekspor.
Salah satu produk olahan pangan yang digemari masyarakat Indonesia adalah daging konsumsi. Selama 3 hari.
Sejak tanggal 6 hingga 8 Juli 2018 di gelaran Indo Livestock Expo and Forum.
Produk-produk PT Charoen Pokphand Indonesia ramai diserbu pengunjung.
Ya, recommended banget ya. Soalnya ini kan daging yang udah di freezer ya.
Jadi lebih bagus daripada kita baru motong terus langsung segar langsung dimasak.
Itu istilahnya lebih anyir dan lebih alot kalau untuk dimasak gitu.
Jadi si dagingnya harus diistirahatkan dulu.
Jadi ya lebih enak.
Enak aja dibuat dimakannya.
Sinergi yang baik antara pemerintah, dunia usaha, dan masyarakat perlu terus dikembangkan.
Agar industri pengolahan pangan di tanah air lebih maju.
Pemerintah pun mendorong perusahaan industri pengolahan pangan.
Terus meningkatkan inovasi dan perbaikan kualitas ekspor.
Supaya mampu bersaing dengan industri pangan luar negeri.
Sebenarnya secara keseluruhan pemerintah kan sudah memperbaiki.
Ease of doing business, ada OSS. Jadi sebenarnya itu secara keseluruhan.
Itu masuk ke dalam sektor-sektor usaha dan industri. Sehingga.
Teman-teman kan tahu kita sudah melakukan banyak sekali.
Perbaikan-perbaikan regulasi, perbaikan-perbaikan tata kelola usaha.
Supaya iklim investasi di negara kita bisa maju.
Tambah lagi ada online shop system yang satu pintu itu kan sebenarnya.
Sudah banyak sekali kita upayakan supaya usaha-usaha yang seperti ini bisa.
Visi PT Charoen Pokphand Indonesia sebagai penyedia pangan dunia yang berkembang.
Diwujudkan melalui produksi pakan ternak, bibit dan makanan olahan.
Yang memiliki kualitas tinggi dan inovatif.